Upacara pelantikan Wakil Ketua DPR RI sisa masa jabatan 2014-2019 dimulai.
Diawali dengan pembacaan surat keputusan DPR RI.
Keputusan Dewan Perwakilan Rakyat Republik Indonesia nomor 1 garis miring DPR RI.
Tentang penetapan penambahan satu orang pimpinan Dewan Perwakilan Rakyat Republik Indonesia.
Dari fraksi Partai Demokrasi Indonesia Perjuangan, Dewan Perwakilan Rakyat Republik Indonesia.
masa keanggotaan dua ribu empat belas dua ribu sembilan belas
Dewan Perwakilan Rakyat Republik Indonesia membaca.
Surat Dewan Pimpinan Pusat.
Partai Demokrasi Indonesia Perjuangan.
Tanggal 19 Maret.
Pengantar usulan Wakil Ketua Dewan Perwakilan Rakyat Republik Indonesia.
Surat Pimpinan Fraksi Partai Demokrasi Indonesia Perjuangan.
Dewan Perwakilan Rakyat Republik Indonesia.
3/2018 tanggal 19 Maret.
Pengantar penugasan sebagai Wakil Ketua Dewan Perwakilan Rakyat Republik Indonesia.
A. Bahwa pimpinan Dewan Perwakilan Rakyat Republik Indonesia.
Telah menerima penetapan penambahan.
Satu orang pimpinan Dewan Perwakilan Rakyat Republik Indonesia.
Dari fraksi Partai Demokrasi Indonesia Perjuangan.
Dewan Perwakilan Rakyat Republik Indonesia.
B. Bahwa penetapan penambahan pimpinan Dewan Perwakilan Rakyat Republik Indonesia.
Sebagaimana dimaksud dalam huruf A.
Perlu ditetapkan dengan keputusan Dewan Perwakilan Rakyat Republik Indonesia.
Mengingat dan seterusnya, memperhatikan dan seterusnya, memutuskan.
Menetapkan Keputusan Dewan Perwakilan Rakyat Republik Indonesia.
Tentang penetapan penambahan satu orang pimpinan Dewan Perwakilan Rakyat Republik Indonesia.
Dari fraksi Partai Demokrasi Indonesia Perjuangan, masa keanggotaan 2004.

Penambahan satu orang pimpinan Dewan Perwakilan Rakyat Republik Indonesia dari fraksi Partai.
Demokrasi Indonesia Perjuangan, masa keanggotaan 2014-2019, yaitu Dr. Andes Utut Adianto nomor
Anggota 180. Kedua, susunan pimpinan Dewan Perwakilan Rakyat Republik Indonesia. Masa
Keanggotaan tahun 2014-2019 secara lengkap menjadi sebagai berikut. Ketua Haji Bambang Soesatyo SEMBA.
Haji Taufik Kurniawan MM, Wakil Ketua Haji Fahri Hamzah SE, Wakil Ketua Dr. Andes Utut Adianto.
Ketiga, keputusan ini mulai berlaku pada tanggal ditetapkan, salinan, dan seterusnya.
Ditetapkan di Jakarta pada tanggal 20 Maret 2018. Ketua Haji Bambang Soesatyo SE MB.
Pengucapan sumpah. Rohaniwan Islam disilakan menempati tempat yang telah ditentukan.
Hadirin dimohon berdiri.
Pengucapan Sumpah Wakil Ketua DPR RI menurut agama Islam dipandu oleh Ketua Mahkamah Agung.
Sebelum memangku jabatan Wakil Ketua Dewan Perwakilan Rakyat, saudara wajib bersumpah.
Menurut agama Islam. Apakah saudara bersedia? Bersedia. Patut saya ingatkan bahwa sumpah yang akan
Saudara ucapkan.
Terhadap bangsa dan negara Republik Indonesia. Tanggung jawab memelihara dan menyelamatkan Pancasila dan.
Undang-Undang Dasar Negara Republik Indonesia tahun 1945.
1945. Sumpah ini adalah janji terhadap Tuhan Yang Maha Esa dan manusia yang harus ditepati.
Dengan segala keikhlasan dan kejujuran.
Saya harap saudara mengikuti dan menirukan kata-kata saya dengan hikmat.
Demi Allah saya bersumpah.
Demi Allah saya bersumpah.
Akan memenuhi kewajiban saya.
Akan memenuhi kewajiban saya.
Sebagai Wakil Ketua Dewan Perwakilan Rakyat.
Sebagai Wakil Ketua Dewan Perwakilan Rakyat.
Sesuai dengan peraturan perundang-undangan.
Sesuai dengan peraturan perundang-undangan.
Dengan berpedoman pada Pancasila.
Dengan berpedoman pada Pancasila.
Dan Undang-Undang Dasar.
Dan Undang-Undang Dasar.
Negara Republik Indonesia.
Negara Republik Indonesia.
Dalam menjalankan kewajiban.
Dalam menjalankan kewajiban.
Akan bekerja dengan sungguh-sungguh.
Akan bekerja dengan sungguh-sungguh.
Demi tegaknya kehidupan demokrasi.
Demi tegaknya kehidupan demokrasi.
Serta mengutamakan kepentingan bangsa dan negara.
Serta mengutamakan kepentingan bangsa dan negara.
Daripada kepentingan pribadi.
Daripada kepentingan pribadi.
Aspirasi rakyat yang saya wakili.
Untuk mewujudkan tujuan nasional.
Untuk mewujudkan tujuan nasional.
Demi kepentingan bangsa.
Demi kepentingan bangsa.
Dan Negara Kesatuan Republik Indonesia.
Dan Negara Kesatuan Republik Indonesia.
Thank you.
sampai hari ini